Presiden Joko Widodo mengatakan rencana pertemuan antara mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono dan Prabowo Subianto di Cikeas.
Kamis malam merupakan pertemuan wajar dua tokoh partai.
Pertemuan antar tokoh kan baik-baik saja lah.
Pertemuan antar partai baik, pertemuan antar tokoh baik.
Ya pertemuan, sekali lagi pertemuan antar partai, pertemuan antar tokoh, pertemuan apa pun itu baik.
Untuk kepentingan bangsa. Udah.